Ini tempat ini sudah dilakukan normalisasi.
Dan tetap terjadi banjir.
Ya, faktanya warga Kampung Pulo, Jakarta Timur.
Memang masih kebagian kado banjir di tahun baru 2020.
Yang dampaknya masih terekam hingga hari kelima pasca banjir.
Begitu pula dengan kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Yang turut dilintasi aliran Kali Ciliwung.
Saya berdiri di atas jalan inspeksi bantaran Kali Ciliwung.
Yang ada di kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Yang sudah dilakukan normalisasi.
Normalisasi ditandai dengan adanya pembangunan tanggul.
Yang cukup tinggi sebenarnya.
Tetapi dengan tanggul yang sudah tinggi ini pun,
Air masih melimpah dan meluap hingga merendam kawasan permukiman.
Dan kini menyisakan banyak sampah dan juga lumpur.
Yang masih belum bisa dibersihkan.
Sementara itu di seberang sana adalah kawasan.
yang masih belum bisa dipersihkan
Di Tanah Rendah, Jakarta Timur.
Yang belum dilakukan normalisasi.
Letaknya yang lebih rendah dan posisinya yang sangat dekat.
Dengan air Kali Ciliwung.
Seperti apa dampak banjir yang terjadi di sana.
Lantas, apakah ini artinya normalisasi Kali Ciliwung?
Tidak membuahkan hasil.
Pengamat tata kota ini menjawabnya.
Cuaca yang ekstrim kemarin ya.
Suka tidak suka.
Apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah terdahulu.
Dengan program normalisasi sedikit banyak ikut mengurangi.
Kalau kita bicara Jakarta ini.
Ada 13 sungai utama yang melewati Jakarta.
Dan terbukti kemarin banjir paling banyak terjadi.
Justru ada di permukiman yang dekat bantaran kali.
Yang sebenarnya dalam proses.
Yang harusnya dalam penataan atau pembenahan.
Yaitu Ciliwung, Pesanggerahan, Angke, dan Sunter.
Ini yang paling terdampak besar juga.
Padahal sejak tahun 2020.
Sampai dengan 2022 nanti.
Pemerintah pusat, dalam hal ini Kementerian PUPR,
Dan Pemprov DKI didukung oleh Bank Dunia.
Itu sudah sepakat empat sungai utama ini.
Akan dibenahi secara tuntas.
Dengan pembagian tugasnya pun juga sudah jelas.
Yaitu mengikuti dari aturan yang berlaku ya.
Tugas pemerintah DKI adalah melakukan pembebasan lahan.
Yang ada di tepi bantaran kali.
Artinya sejak awal Pemprov DKI.
Sejak zamannya Pak Fauzi Bowo ya.
Sudah menyepakati program pelebaran sungai.
Manfaat normalisasi yang ditandai dengan pembangunan jalan inspeksi.
Selebar 7 hingga 10 meter untuk memisahkan bibir kali dengan permukiman.
Pendalaman kali, dan pembangunan tanggul.
Sebenarnya sudah dirasakan warga di seputar Bandaran Kali Ciliwung.
Kalau nggak ada dam itu, habis ini.
Bulan April itu Katulampa siaga 1.
Kurang 20 cm.
Air akan keluar dari tanggul.
Tapi itu tidak terjadi karena memang curah hujan tidak terlalu tinggi di Jakarta waktu itu.
Dan 2019 April di wilayah khususnya Bukit Duri ini.
Aman dari banjir.
Proyek normalisasi yang dimulai 2013.
Terhenti sejak Anies Baswedan menjabat Gubernur DKI.
Dari total rencana normalisasi sepanjang 33 km,
Belum adanya relokasi warga di bantaran kali.
Menjadi penyebab mangkraknya proyek ini.
Mau normalisasi pasti butuh melebarkan sungainya.
Yang penting itu.
Buat saya mau naturalisasi, mau normalisasi, dikerjakan gitu loh.
Jangan nggak dikerjain.
Di sisi lain, pembangunan Bendungan Sukamahi dan Ciawi di Bogor, Jawa Barat.
Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane mencatat,
Mahardika Utama, Hadi Ahdiana, Jakarta.